Suatu ketika di kerajaan kecil Sparrow Hills.
Hiduplah seorang gadis bernama Nadia.
Yang hatinya tertuju pada pangeran negeri.
Aku tidak percaya kita di kampus yang sama.
Dan tidak pernah punya kesempatan untuk berbicara dengannya.
Ya, itu karena penjaga kerajaan selalu berada di sekelilingnya.
Oh, suatu hari nanti.
Pangeran Aiden.
Berada di tahun terakhir kuliahnya.
Dan adalah yang terbaik di antara semuanya.
Dia bagus di bidang akademis.
Dan dengan demikian proyek kami objektif dan efektif.
Tidak hanya untuk kami para mahasiswa.
Tetapi juga untuk publik secara umum.
Dia pandai berolahraga.
Dan di atas segalanya.
Dia ramah dan juga baik hati kepada orang lain.
Pangeran Aiden adalah segalanya yang diharapkan.
Seseorang dari pewaris tahta.
Namun dibalik semua itu.
Sang pangeran muda merasa sedih.
Karena selalu berada di bawah ketentuan protokol kerajaan.
Maaf, kau menjatuhkan ini.
Terima kasih, Nadia.
Kau tahu namaku?
Tentu saja, kau di tahun kedua, kan?
Ya, baiklah.
Yang Mulia, kereta sudah menunggu.
Maafkan aku, aku harus pergi.
Ah, baiklah, tidak apa-apa.
Semuanya berjalan hampir sama di kerajaan Sparrow Hills.
Nadia, kau akan pergi ke pesta dansa dengan siapa?
Aku ingin pergi dengan Aidan, tapi.
Ya, semoga berhasil dengan itu.
Nadia jatuh cinta dengan Pangeran Aiden.
Dan dia berharap dengan sepenuh hati.
Untuk bisa pergi ke pesta dansa bersamanya.
Terkadang alam semesta bertindak dengan cara yang aneh.
Dan sore itu, ketika Nadia yang putus asa duduk di tepi danau.
Melemparkan kerikil, alam semesta bertindak.
Hah? Apa itu tadi?
Saat Nadia mengamati benda terbang tak dikenal itu.
Dengan kagum, tiba-tiba bagian atasnya terbuka dengan desisan.
Nadia melihat seorang makhluk yang muncul darinya.
Makhluk yang bukan dari dunia ini.
Keduanya berdiri diam sejenak, saling memandang dengan rasa ingin tahu.
Dan kenapa terlihat begitu, begitu, wow!
Bahasa diunduh, dipindai, dan diterapkan.
Apa? Halo, namaku Putri Celestia.
Aku berasal dari galaksi Andromeda.
Dan kau siapa?
Apa? Tidak mungkin. Apakah ini semacam lelucon?
Itu nama yang panjang, Nona.
Apa? Tidak mungkin. Apakah ini semacam lelucon?
Tidak, itu bukan namaku.
Namaku adalah Nadia.
Nadia, senang bertemu denganmu.
Apakah kau ini benar-benar alien?
Aku seorang Andromedan.
Baiklah, tapi kenapa kau ada di sini?
Ayahku, sang raja, ingin aku menikah dengan pangeran pilihannya.
Yang bernama Cahaya Bintang.
Tapi aku jatuh cinta dengan bintang terang.
Yang merupakan putra bintang malam.
Musuh bebuyutan ayahnya Cahaya Bintang, Bintang Harapan, dan.
Kemudian ada juga.
Wah, wah, wah, tunggu, tahan.
Itu terlalu banyak bintang.
Katakan saja kenapa kau bisa ada di sini.
Ayahku akan membuatku menikahi cahaya bintang.
Jadi aku melompat dari pesawat luar angkasa dan pergi.
Setelah beberapa hari melakukan perjalanan dengan kecepatan cahaya.
Aku memasuki tata suryamu dan melihat planet biru ini.
Dan sekarang aku ada di sini.
Hanya perlu bersembunyi di sini selama beberapa hari.
Dan kemudian pergi ke planet lain sebelum ayahku menemukanku.
Kau tidak bisa bersembunyi di sini.
Seseorang pasti akan melihatmu cepat atau lambat.

Aku tidak yakin bagaimana nanti mereka akan bereaksi.
Oh, apa yang aku lakukan?
Aku punya ide.
Putri Celestia menekan tombol di gelangnya.
Dan pesawat luar angkasa itu masuk ke dalam air.
Kemudian mereka pergi ke rumah Nadia.
Dan Celestia masuk melalui jendela.
Sehingga orang tua Nadia tidak bisa melihatnya.
Jadi, ceritakan tentang planetmu.
Apa yang kalian lakukan?
Ya, aku sangat lapar.
Tolong ambilkan aku sesuatu.
Nadia pergi ke dapur dan membawakan kembali semangkuk sup panas yang mengepul.
Sup itu dibuat dengan sayuran dan juga sangat sehat.
Oh, tidak, tidak, tidak, tidak. Bawakan aku sesuatu yang lain.
Nadia kembali dan membawakan semangkuk mie.
Putri Celestia menolaknya.
Sesuatu yang lain.
Sesuatu yang lain.
Sesuatu yang lain.
Aku minta maaf, Ibu, aku sedang sangat lapar.
Sepertinya aku kehabisan pilihan.
Ini, inilah semua yang tersisa.
Seperti es dan krim.
Ini enak, boleh aku minta lagi?
Nadia dan Celestia menjadi akrab seperti mereka sudah mengenal satu sama lain untuk waktu yang lama.
Nadia akan menutupi wajah Celestia dengan kerudung.
Dan keduanya pergi keluar rumah di pagi hari dan pergi berkeliling kerajaan.
Beberapa hari berlalu dan kemudian suatu hari.
Oh, tidak. Cepat sembunyi. Ayo cepat.
oh tidak cepat sembunyi
Kau.
Ada kabar kalau Pangeran Aiden menghilang sejak tadi malam.
Seluruh kerajaan menjadi panik.
Aku akan pergi ke rumah Bibi Mary untuk mencari tahu lebih lanjut.
Kau diam saja di rumah.
Kenapa kau terlihat sangat sedih?
Pergi.
Apakah kau tidak mendengar?
Katanya Pangeran Aiden hilang, padahal aku jatuh cinta padanya.
Ah, aku harap dia baik-baik saja.
Cinta, aku bisa membantumu menemukannya.
Terima kasih banyak, penyihir Gabrilah.
Kau sangat baik untuk membawaku ke sini.
Kehidupan istana membuatku bosan.
Begitu banyak aturan, batasan.
Bagaimana kau tahu aku tidak bahagia?
Aku tidak pernah memberitahu siapa pun.
Oh, aku mendengar pikiranmu, pangeran.
Itulah mengapa aku menghubungimu.
Jangan khawatir, kau aman di Gabriela Land.
Tidak ada manusia yang bisa mencapai sini.
Itu putriku Dimila.
Bukankah dia cantik?
Pangeran Aiden tidak sadar bahwa Dimila jatuh cinta padanya.
Dan dialah yang membujuk ibunya untuk membawa pangeran itu kepadanya.
Ayo, Aiden, biarkan aku mengajakmu berkeliling.
Rencanamu datang ke sini?
Beri aku fotonya.
Sekarang kita hanya perlu menambahkannya ke pemindai.
Lakukan penelusuran gambar untuk wajahnya di dalam kerajaan.
Oh, dia tidak ada di kerajaan.
Mari kita tingkatkan jangkauan pencarian.
Dan ini dia.
Dia ada di.

Land. Oh.
Oh tidak, itu adalah penyihir yang jahat.
Dia dilarang di.
dia dilarang disini

Bagaimana Aiden bisa sampai di sana?
Kecuali penyihir itu membawanya.
Itu dia, hanya pangeranmu yang bisa menjawabnya.
Kembali ke negeri Gabrila, Pangeran Aiden sekarang menyadari bahwa dia telah terperangkap di dalam situasi ini.
Aku tidak ingin menikah dengan Dimilah.
Kau tidak punya pilihan, pangeran.
Hehehe.
Kau pikir aku membawamu ke sini karena aku peduli padamu?
Ibu, jangan seperti itu dengan Aidenku.
Aku yakin dia tahu bahwa dia harus menikah denganku.
Ya kan, pangeran?
Sepertinya aku perlu memberimu pelajaran.
Berhenti di situ, Nadia.
Jangan berani-berani mengambil langkah maju atau.
Aku akan merubah pangeranmu ini menjadi bebek.
Bisakah dia melakukannya?
Ya, dia tidak pandai dengan mantra, tapi.
Ya, ya, ya, dia bisa mengubahnya menjadi bebek.
Dimila, bawa pangeran dan masuk ke dalam.
Aku akan menangani mereka.
Celestia, tolong lakukan sesuatu.
Jangan khawatir, Nadia.
Karena aku punya sebuah Andromeda HB 5.
Kau lihat saja sendiri.
Oh, maaf, bagaimana kau menyalakannya?
Berhenti di sana.
Kau lihat tongkat ini?
Ia melakukan apa pun yang aku perintahkan.
Pergi atau aku akan.
Kekuatan Andromeda HB 50.
Sekarang coba beritahu tongkatmu apa yang harus dilakukan.
Nadia, kau datang untukku?
Ya, Aiden, aku sangat mengkhawatirkanmu.
Dan begitu juga semua orang di istana.
Aku egois untuk meninggalkan kerajaan.
Ayah selalu melakukan segalanya karena dia menyayangiku.
Dan ingin aku selalu aman dan bahagia.
Aku seharusnya tidak pernah salah memahami niatnya itu.
Celestia yang menyaksikan Aiden dan Nadia berbicara.
Menyadari betapa miripnya situasinya dengan Pangeran Aiden.
Dan untuk pertama kalinya dalam beberapa hari itu.
Dia merindukan orang tuanya.
Dia merindukan rumahnya.
Itu adalah Putri Celestia dari galaksi Andromeda.
Senang bertemu denganmu, pangeran.
Saat ketiganya masuk ke pesawat luar angkasa.
Celestia memperhatikan di layarnya bahwa ada pesan dari rumahnya.
Ini dia, teman-teman.
Aku harus pergi.
Kesadaran Pangeran Aiden telah membuatku menyadari satu atau dua hal juga.
Selain itu, ayah siap menerima siapa pun orang yang ingin aku nikahi.
Itu bagus, tapi.
Terima kasih untuk semuanya, Nadia.
Aku telah belajar banyak darimu juga.
Aku akan pulang dengan begitu banyak kenangan.
Katakan padanya bagaimana perasaanmu.
Aku akan merindukanmu.
Simpan Andromeda HB 50.
Suatu hari nanti ini akan mempertemukan kita lagi.
Lalu apa kepanjangan dari HB?
Ayah menunggu di atas awan.
Aku harus pergi.
Sampai kita bertemu lagi nanti.
Lalu Pangeran Aiden kembali ke kerajaan.
Di mana dia meminta maaf kepada orang tuanya.
Dan memberitahu mereka semua tentang apa yang telah terjadi.
Raja mengerti bahwa dia terlalu keras pada putranya.
Dan berjanji untuk tidak bersikap tegas.
Tetapi lebih ramah karena dia telah menyadari bahwa penting bagi orang tua.
Untuk berteman dengan anak anak mereka terlebih dahulu.
Dan kemudian menjadi penjaganya.
Aku sangat senang hari ini.
Semua berkat kau, aku merindukanmu.
Ratu masa depanku.
Apakah kau siap untuk pesta dansa?
Ya, Yang Mulia.